Dan meluncur di sirkuit Shanghai memang bukan yang pertama kali bagi Rio Haryanto.
Rio pernah tampil di sirkuit ini pada ajang Asian Formula Renault Challenge dan Formula BMW Asia tahun 2009 dan 2010.
Tapi apa kekurangan dan kelebihan sirkuit Shanghai International?
Berikut cuplikan dialog bersama pemimpin redaksi Bola, Arief Kurniawan pada program After Ten, Jumat pagi.
Sekarang kita ingin membahas soal sirkuit yang ada di Shanghai.
Nah, sirkuit yang ada di Shanghai ini memiliki panjang 5.451 km.
Memiliki 16 Oh, memiliki 16 tikungan dan terdapat 3 sektor yang memiliki 2 zona drag reduction system. Kalau 5.000 meter.
Yang salah satunya adalah trek lurus terpanjang di F1 musim ini dengan 1,1 km.
Dan Mas Arief. Nah, ini sektor satu itu adalah yang hijau ya. Itu
Yang unik adalah di tikungan 1, 2, 3 itu yang melengkung itu.
Itu karena memang ternyata mendaki itu.
Jadi ini kalau digambar kan tidak mendaki ya, nggak kelihatan.
Itu sangat tinggi dan di tikungan dua baru menurun. Ini.
Ini akan berat buat ban. Ya, ban.
Karena akan beban ban itu ada di ban kiri itu semua dan itu sangat memberatkan.
Dan hari ini tadi di free practice 1 itu dua pembalap mengalami pecah ban kiri.
Felipe Massa dan Kevin Magnussen.
Jadi itu berat.
Dengan ban super soft ya. Jadi ini.
Dan Pirelli sebagai pemasok ban.
Berjanji akan menginvestigasi kejadian di free practice 1 tadi.
Nah, sektor 2 ini yang warna pink ini namanya salah satu sektor midfield baik dari sisi kecepatan maupun dari sisi ban, penggunaan ban ya.
Karena ini sektor yang banyak tikungan gitu kan.
Walaupun tikungannya cepat itu yang apa sebelah ke tikungan ke kiri itu.
Nah, yang biru ini adalah sektor 3, ini kekuatan mesin.
Jadi karena ternyata lintasan ini terpanjang yang paling di bawah ini. Ini.
Lintasan terpanjang, lintasan lurus terpanjang di seluruh dunia.
Km inilah biasanya mesin dengan power terbaik akan.